Setelah ditetapkan sebagai tersangka, nama Rizik Sihab kini masuk dalam daftar pencarian orang atau DPO.
Berikut pernyataan Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Argo Yuwono.
Rizik Sihab, ya, perkembangannya penyidik Polda Metro Jaya sudah menerbitkan DPO.
Sudah menerbitkan DPO, hari ini sudah menerbitkan DPO.
Tentunya ini adalah nanti dan saat ini juga penyidik sedang melaksanakan rapat.
Rapat di Mabes Polri dengan Divisi Hubungan Internasional.